Kasus demam berdarah dengue mengalami kenaikan di Rumah Sehat Umum Daerah Taman Sari, Jakarta Barat.
Terhitung 111 kasus DBD sudah ditangani sejak Januari lalu.
Sementara di Bengkulu, kasus DBD naik signifikan.
Tercatat ada 249 pasien dirawat sejak Maret hingga April ini.
Kasus demam berdarah di Rumah Sakit Umum Daerah Taman Sari, Jakarta Barat terus mengalami peningkatan.
Sebanyak 40 kasus lebih pasien sudah ditangani oleh RSUD Taman Sari pada periode puncak kasus DBD di bulan Maret hingga April ini.
Sementara itu, terhitung sejak awal bulan Januari hingga saat ini,
Sudah sebanyak 111 pasien DBD yang ditangani oleh RSUD Taman Sari.
Di mana 70% pasien di antaranya merupakan anak-anak.
Peningkatan kasus DBD ini dinilai terjadi akibat peningkatan suhu selama kemarau panjang.
Atau El Nino yang terjadi bulan Juli hingga November 2023 silam di Indonesia.
Sedangkan bulan Desember hingga saat ini curah hujan sudah rutin terjadi.
Hingga menyebabkan meningkatnya kembang biak nyamuk akibat peningkatan kelembapan udara di sejumlah wilayah.
Di RSUD Taman Sari kami sejak 1 Desember.
Desember itu kami merawat hanya satu kasus.
Sampai puncaknya memang Februari ke Maret itu cukup tinggi.
Dan di bulan Maret itu ada sekitar 40 kasus ya.
Jadi total kami sudah merawat sekitar 110-an kasus ya.
Dan kami melihat polanya kemungkinan akan memuncak memang di April ini.
Tetapi tidak dua kali lipat dari bulan Maret.
Nah, ini suatu pertanda baik yang artinya nanti kemungkinan di Mei akan kembali menurun.
Sementara itu, sejak Maret hingga April 2000.
2024, sudah 249 kasus DBD ditangani Rumah Sakit Umum Harapan dan Doa Kota Bengkulu.
Hingga kini sebanyak 18 pasien demam berdarah denggi masih menjalani perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Umum Harapan dan Doa Kota Bengkulu.
Mayoritas pasien yang dirawat adalah anak-anak hingga orang dewasa.
Angka kasus DBD yang mendapat perawatan di RSHD ini setiap harinya selalu bertambah.
Rata-rata ada 1 hingga 2 pasien dirawat karena terkena DBD.
Kasus DBD meningkat signifikan tinggi pada minggu pertama dan kedua bulan April.
Kasus DBD kini menjadi prioritas penanganan di rumah sakit saat ini.
Untuk mengantisipasi terus bertambahnya kasus DBD,
Pihak rumah sakit menyiapkan 138 tempat tidur untuk menangani pasien.
Ya, puncaknya memang di minggu ke-1 dan 2 April.
Nah, untuk jumlah di bulan Maret itu sekitar 160 orang.
Dan di Maret 160 orang.
Hari ini ada 18 orang yang masih kita rawat.
Sementara itu, masyarakat diimbau untuk tetap melakukan tindakan pencegahan.
Nyamuk, baik di dalam maupun di luar rumah.